Prajurit tua dari Pajajaran.
Bagaimana bisa pedang ini ada di tanganmu?
Aku sama sekali tidak tahu.
Aku melihat pedang itu tertancap di dadanya Adipati Arya.
Lalu aku hanya mencabutnya.
Mungkin orang yang bernama Kiselut itulah pelakunya.
Kamu jangan main-main.
Tidak mungkin Ki Selut pelakunya.
Ilmu kanuraganya sudah musnah beberapa tahun yang lalu.
Kalian tidak mau keluar.
Aku akan lihat sekuat apa kalian ada di dalam.
Silahkan saja kalian tidak mau keluar dari goa.
Tuh kan? Kan kita.
Udah aman ya.
Sesuai dengan namanya.
Mereka tidak bisa masuk guha, Neng.
Sekarang mah hebat lah Neng Anggini.
Malah. Iyalah, aku makanya jangan remehin anak kecil.
Kan udah aman sekarang.
Ya Kevin ya. Gimana kalau kita tidur dulu?
Sementara Raden biar mengurus hawa murninya.
Sebentar lagi mereka akan keluar dari gua itu.
Kalian semua harus siap.
Ayo Paman, kita keluar. Ayo.
Astagfirullahaladzim.
Ayo.
Tangkap aku saja.
Semua berjalan dengan lancar.
Sesuai dengan rencana.
Raden Kian Santang teh.
Sedang ada di pengadilan kadipaten.
Kamu benar-benar bisa.
Hatur nuhun, Prabu.
atur luhur prabu
Gitu buat saya.
Ini.
Sekarang tugas kamu.
Harus menghasut Sekar Arum.
Menuntut Raden Kian Santang.
Untuk dihukum mati.
Baik, Gusti Prabu.
Saya akan melaksanakannya.
Kalau Rai Prabu.
Siliwangi mendengar kabar.
Terancam hukuman mati di.
Kerajaan Besar Japura.
Raden Kian Santang.
Kalau benar itu.
Itu adalah saatnya.
Kita melakukan penyerbuan.
Ke Pajajaran besar-besaran.
Kamu bisa melihat.
Yang sangat cerdas.
Dan banyak beribu-ribu.
Macam siasat, Mahesa.
Jadi mulai sekarang.
Kamu jangan pernah.
Meremehkan aku lagi, Mahesa.
Kita lanjutkan untuk mencari.
Nyimas Rara Santang beserta Raden Walang Sungsang.
Kerajaan Pajajaran.
Bisa kita lumpuhkan.
Aku ikuti apa katamu.
Bukan aku yang membunuh.
Adipati Arya, pada saat itu.
Aku hanya mendengar suara.
Dan pada saat aku hampiri,
Adipati Arya sudah dalam keadaan.
Kami melihat dengan mata kepala sendiri kalau kamu yang
Membunuh Gusti Adipati.
Siap.
Tapi bukan aku pembunuhnya.
Lalu siapa lagi kalau bukan kamu?
Itu sebenarnya kamu sendiri.
Aku juga tidak mengenali pedang.
Prajurit, kembalikan pedangnya.
Aku sangat mengenali pedang ini.
Ini adalah pedang milik Ki Selo.
Prajurit tua dari Pajajaran.
Ada di tanganmu.
Aku sama sekali tidak tahu.
Pedang itu tertancap.
Di dadanya Adipati Arya.
Lalu aku hanya mencabutnya.
Orang yang bernama Kiselut.
Kamu jangan main-main. Tidak mungkin.
Ilmu kanuraganya sudah musnah.
Beberapa tahun yang lalu.
jangan lupa like share dan subscribe